Kita awali pagi ini tentang aksi kontroversial yang kembali dilakukan Syahrini.
Itulah sekilas ucapan penyanyi Syahrini ketika mengunjungi Holocaust Memorial di Berlin, Jerman yang langsung dihujani kritik.
Tak hanya ucapan, pose Syahrini ketika berfoto di Holocaust Memorial juga dianggap tak berempati.
Karena menginjak memorial yang berbentuk pusara.
Meski Syahrini sudah menghapus foto tersebut di akun Instagramnya.
Masih banyak komentar warganet yang menilai wanita 35 tahun itu melakukan hal yang tak pantas.
Termasuk sutradara ternama Joko Anwar yang mengomentarinya.
Banyak kritikan yang muncul, pasalnya Holocaust Memorial dibangun untuk mengenang 6 juta korban kekejaman rezim Nazi.
Kata Holocaust berasal dari Yunani yang berarti berkorban dengan api.
Saat itu Hitler menilai kaum Yahudi adalah ancaman dan Hitler melakukan pembantaian secara sistematis.
Tahun setelah tumbangnya Nazi, Holocaust Memorial diresmikan pemerintah Jerman.
Lempengan beton berwarna abu-abu polos ini dibangun dengan tinggi yang berbeda-beda.
Oleh arsitek Amerika Serikat.
Peter Eisenman agar para pengunjung bisa merasakan atmosfer ketidakstabilan kondisi pada saat dipimpin Nazi dulu.
Tampaknya Syahrini harus belajar dari para pemimpin negara ketika berkunjung ke memorial.
Misalnya Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau ketika mengunjungi Holocaust Memorial.
Meletakkan bunga di salah satu batu memorial.
Ia juga mendoakan para korban Nazi.
Dengan penuh empati, Trudeau mengelilingi memorial.
Meletakkan bunga dan mendoakan para korban tragedi Nazi juga dilakukan Kanselir Jerman, Angela Merkel.
Berempati ketika mengunjungi salah satu tempat bersejarah di Berlin, Jerman ini tentu menjadi hal penting.
Seperti dikutip di cnnindonesia.com, para pengunjung yang tidak menghormati monumen dengan berfoto.
Bahkan memanjat akan dilarang kembali mengunjungi Holocaust Memorial.
Bisa jadi Syahrini sudah masuk dalam daftar larangan tersebut.